Belum genap satu minggu, sebanyak 117 jenazah terkait COVID-19 sudah dimakamkan di TPU Pondok Ranggon, Jakarta Timur.
Jumlah 117 jenazah itu sudah tercatat sejak Senin 31 Agustus 2020 hingga Sabtu 5 September 2020.
Hingga saat ini jenazah COVID-19 masih terus berdatangan ke TPU Pondok Ranggon.
Hingga Minggu siang jenazah yang dikebumikan ada 8 jenazah.
Lahan yang tersedia di TPU ini masih bisa untuk 1.100 jenazah.
Jumlah jenazah yang dimakamkan dengan protap COVID-19 kira-kira 30 jenazah perharinya.
Menurut petugas makam, Imang Maulana, timnya cukup kewalahan dengan lonjakan jenazah yang terjadi pada 3 minggu terakhir ini.
Masalah lahan, ya ini sudah krisis di TPU Pondok Ranggon, tinggal satu tempat lagi di bawah.
Itu kemungkinan kalau seandainya jenazah seperti ini terus, melonjak terus, bisa dipastikan sebulan akan habis.
Untuk di TPU Pondok Ranggon untuk pemakaman COVID-19 seperti itu.
Tidak hanya di ibu kota, lahan makam untuk pemakaman pasien COVID-19 di TPU Babat Cerawat, Surabaya juga semakin menyempit.
Sedikitnya sudah ada 700 pasien COVID-19 yang dimakamkan di TPU ini.
Dari luas lahan yang ada, kini tersisa hanya untuk 100 jenazah.
Hampir setiap hari ada 2 sampai dengan 4 pasien COVID-19 yang meninggal dimakamkan di pemakaman umum khusus COVID-19.
Yang letaknya terpisah dari pemakaman umum bukan COVID-19.
Dari catatan TPU Jerawat, sudah seminggu terakhir jumlah aktivitas pemakaman menurun.
Sehari hanya 2 hingga 4 pemakaman.
Tidak seperti bulan Juni hingga Juli yang setiap harinya bahkan mencapai 10 kali pemakaman.